Asian Games 2018 menjadi berkah tersendiri bagi para pedagang baju sablon di Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Salah satu di antaranya bahkan mendapat pesanan langsung dari Istana Negara.
Menyambut pesta olahraga terbesar se-Asia Agustus mendatang,
Para pedagang baju sablon di sentra tekstil Tanah Abang patut berbahagia.
Penjualan mereka rata-rata naik hingga 50%.
Kebanyakan baju sablon yang dipesan khusus dipersiapkan untuk Asian Games 2018.
Bima misalnya, mengaku mendapat pesanan langsung dari Istana Negara sebanyak 2.000 buah.
Itu kita minggu ini saja sudah dapat 3.000 piece lebih.
Biasanya dari mana aja sih pemesannya?
Kita dapat dari Istana Negara langsung.
Total pesanan yang dikerjakan.
Untuk Istana Negara sendiri ada berapa?
Tak hanya Istana Negara saja, beberapa desain baju yang tampak telah selesai disablon.
Dipesan mulai dari kalangan komunitas, sekolah dasar, hingga rukun tetangga.
Bima mengaku para pemesan kebanyakan ingin merayakan hari kemerdekaan 17 Agustus mendatang.
Dengan mengenakan atribut Asian Games.
Tak sampai di situ, Berkah juga menghampiri toko lainnya.
Yang dikelola Sugi.
Ia mengaku turut kebanjiran pesanan dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Republik Indonesia.
Ini saya lumayan udah ribuan ya.
Maksudnya yang menjalani ini sebenarnya banyak.
Hampir semuanya rata-rata yang di sini main sablon dapat semua.
Pesanannya dari mana aja dan omsetnya kalau boleh tahu berapa persen sih naiknya?
Bisa 50% ke atas.
Para pedagang di Tanah Abang mematok harga baju sablon Asian Games mulai dari Rp75.000 ke atas.
Tergantung bahan dan model yang dipesan.
Nadia Laras, Jakarta.